Oke, apa rasanya sehari menjadi Menteri BUMN?
Apa yang dilakukan oleh kakak menteri ini selama satu hari kemarin.
Langsung saja saya tanya dengan Sharon Florencia.
Hai Sharon, selamat malam.
Halo, selamat malam.
Hai Kak Menteri, masih Kak Menteri?
Manggilnya Kak Menteri bukan?
Wah, betul, masih, masih, masih.
Kak Menteri, jadi gimana rasanya jadi menteri selama satu hari kemarin?
Oh, pasti luar biasa banget ya pengalamannya.
Luar biasa banget. Apa sih yang dikerjakan selama satu hari kemarin, 30 September kemarin?
Jadi menteri menggantikan Erick Thohir.
Yang pertama adalah mengambil alih peran Bapak Menteri dalam menyampaikan arahan.
Dan menyaksikan MOU Sinergi Pemberdayaan Pertanian melalui program Makmur.
Yaitu mari kita majukan usaha rakyat yang berisi mengenai pemberian akses permodalan.
Dan sarana produksi pertanian.
Kemudian saya juga memimpin rapat.
Pimpinan bersama Wakil Menteri BUMN, Sekretaris BUMN, dan seluruh eselon Kementerian BUMN.
Dengan dua pokok bahasan, yaitu kepemimpinan perempuan dan peran BUMN dalam mendorong UMKM.
Melalui marketplace padi, yaitu pasar digital.
Selanjutnya saya juga melakukan kunjungan nih ke Telkomsel Network Operation Center.
Untuk memastikan pemerataan akses konektivitas dan peran Telkomsel khususnya di masa pandemi.
Oke, ini kalau saya dengar jawabannya nggak kerasa kayak sehari itu tugas-tugasnya.
Yang kemarin Sharon lakukan ya, susah nggak?
Cukup menantang memang, tapi luar biasa pembelajarannya yang pasti.
Yang paling menantang tentu kita memastikan transformasi human capitalnya ya.
Oke, menurut Sharon berat gak sih jadi seorang menteri ngelihat kemarin satu hari aja?
Lumayan berat, tugas yang paling menantang tadi saya sampaikan memastikan transformasi human capital.
Khususnya kesetaraan gender.
Dan kepemimpinan perempuan yang menjadi isu yang harus kita kawal bersama.
Dan menjadi concern seluruh perusahaan BUMN.
Oke, Sharon, selama kemarin satu hari ya jadi menteri menggantikan Erick Thohir.
Masukan Sharon kemudian rekomendasi terhadap BUMN seperti apa?
Apa pekerjaan yang paling paling penting, paling paling utama, pekerjaan rumah paling utama?
Yang harus diselesaikan di BUMN ini?
Baik, kemarin saya sampaikan beberapa usulan program.
Yaitu mentorship one on one antara top management level dengan karyawan perempuan.
Tujuannya kita mendorong karyawan dalam memaksimalkan potensi dan mendapat arahan untuk tujuan karirnya.
Kedua, melalui group building method, membagikan challenge yang dihadapi oleh sesama pegawai perempuan.
Kita juga membangun networking, dan tentu kita saling menguatkan.
PR utamanya BUMN adalah kita mencapai target kepemimpinan perempuan.
Sebesar 15%.
Sharon cukup vokal bersuara perihal kesetaraan ya.
Karena sebagai salah satu karyawan juga yang bertugas atau berkecimpung lah di lingkungan BUMN.
Bagaimana Sharon melihat kesetaraan gender?
Begitu juga dengan kesetaraan sosok sosok perempuan yang hadir di lingkungan pekerjaan.
Kesetaraan buat saya kesempatan yang sama bagi perempuan dan laki-laki dalam mencapai posisi kepemimpinannya.
Kesetaraan sangat erat kaitannya dengan peningkatan produktivitas.
Juga kinerja finansial, dan pengambilan keputusan yang jauh lebih baik.
Oleh karena itu, edukasi dalam bentuk mentorship dan komunikasi karir perlu kita lakukan di seluruh perusahaan BUMN.
Oke, kalau kesetaraan itu penting, bagaimana kemudian Sharon bisa memotivasi.
Kaum kaum perempuan, khususnya kaum perempuan muda.
Untuk juga bisa mendapatkan posisi serta haknya di top level, di jajaran top level.
Yang pasti kita sama-sama harus mengembangkan kapabilitas sejak dini ya.
Berani mengambil langkah besar.
Kalau diberi kesempatan langsung kita ambil, jangan pikir dua kali.
Oke, jangan pikir dua kali, pokoknya selama ada kesempatan, apalagi kalau misalnya masih usia muda.
Langsung aja ya diambil kesempatannya kemudian dibuktikan ya.
Oke, Sharon tadi ngomongin soal sempat menyinggung soal leadership juga.
Menurut Sharon, apa sih yang paling menantang, apa yang paling sulit dalam hal leadership?
Apalagi kemarin kan menggantikan Menteri BUMN selama satu hari. Apa yang Sharon lihat?
Yang paling berat atau sulit ya buat saya adalah.
Membawa tim untuk memiliki value mindset yang sama.
Dan mendorong perubahan yang sustain bagi kemajuan bersama.
Oke, Mas Menteri BUMN, Mas Erick Thohir juga sempat sampaikan dengan adanya program Girls Takeover ini.
Diharapkan bisa memunculkan ya kan semangat semangat baru generasi muda.
Dan diharapkan program ini tentunya bisa berjalan setiap tahun.
Kalau Sharon sendiri melihat apa harapannya?
Dengan adanya program Girls Take Over ini?
Harapannya tentu mendorong setiap perempuan berani mengambil langkah dalam mencapai level kepemimpinan yang tertinggi.
Dan kita juga mengambil peran nyata dalam mewujudkan kesetaraan gender.
Oke, kalau saya tanya, kemarin kan sempat jadi menteri sehari.
Kalau suatu saat nanti Sharon punya kesempatan jadi menteri sesungguhnya, jadi menteri beneran, gak cuma sehari gitu ya, 5.
Tahun. Anda akan mengambil kesempatan itu nggak?
Tentu, oleh karena itu saya akan terus belajar dan mengambil berbagai peran, mengembangkan kapabilitas.
Peran penting dalam berbagai kesempatan, berlandaskan tentu core values BUMN yaitu akhlak.
Oke, mantap. Kita tunggu ya. Mudah-mudahan kemarin jadi menteri sehari, suatu saat kita bisa lihat Sharon bisa memimpin BUMN ya.
Terima kasih Sharon Florencia sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini. Selamat malam, Sharon.
Sehat selalu. Terima kasih, selamat malam.